Happy weekend! Nah, kalau weekend hari ini enaknya kita ke mana ya kalau bareng Bestie atau teman-teman?
Kita Bestie, hari ini kita mau ke mana? Ke mall yuk. Kebun binatang. Udah terlalu sering, kali ini kita mau ke
Museum. Museum? Jangan salah, karena museum kekinian bukan hanya kita bisa melihat karya-karya seni.
Tapi ada banyak aktivitas yang bisa kita lakukan. Selain itu, kita bisa selfie-selfie, foto-foto.
Cantik. Langsung aja kita ke museum yang pertama. Let's go. Yuk. Destinasi pertama dalam museum hopping.
Kali ini adalah Holeo Golf and Museum di Cideng,
Jakarta Pusat. Jika biasanya golf dimainkan di lapangan hijau yang luas, tidak demikian di tempat ini.
Pengunjung bisa menikmati bermain mini golf di dalam museum kontemporer dengan bentuk pop art.
Terdapat 18 hole dengan tema 4 musim. Pengunjung serasa diajak berkeliling merasakan berbagai musim.
Mulai dari musim semi dengan dekorasi bunga dan rerumputan hijau, kemudian musim panas dengan suasana
Pantai dan lautan.
Ada pula tema musim gugur bernuansa warna oranye dan yang terakhir adalah tema musim dingin bernuansa sejuknya salju.
Selain ya di sini kita bisa bermain golf, mini golf, kita bisa foto-foto bareng seperti di sini ya. Salah satu spot fotonya. Bisa masuk nggak sih di sini?
Jika sudah menuntaskan semua hall dan tema musim, jangan dulu beranjak karena masih ada keseruan yang menunggu Anda di lantai 2 Holeo Museum, yaitu Desert Museum.
Terdapat banyak spot foto dengan tema desert.
Desert Museum di sini dibagi menjadi tiga bagian, yaitu Yellow Room, Pink Room, dan Blue Room.
Cantik-cantik ya spot fotonya, sama seperti kamu yang cantik nih.

Museum yang akan dikunjungi selanjutnya adalah Museum of Modern and Contemporary Art in

tidak ada aktivitas fisik yang bisa dilakukan

dan selalu berubah setiap empat hingga enam bulan

Karya-karya seni yang ditampilkan sangat menarik dan selalu berubah.

Saat kami berkunjung, karya seni yang ditampilkan adalah milik pasangan seniman Filipina, Isabel dan Alfredo.

Seni pasangan ini sebelumnya sudah ditampilkan di berbagai negara di dunia.
Pameran ini menampilkan instalasi-instalasi berskala besar yang menyoroti tema seputar pembangunan perkotaan, perjalanan, dan juga pergerakan manusia.
Karya pasangan ini pun semakin menarik karena hampir seluruhnya terbuat dari bahan bekas seperti kardus, plastik, sendal, dan kain bekas.
Tidak hanya indah dilihat, namun tentunya ini juga menjadi spot foto indah dan unik bagi para pengunjung, termasuk kami dong.
Karya seni itu adalah benda mati yang bisa berbicara.
Pernah dengar belum?
Contohnya ini nih, ini adalah Dream Blanket Project.
Yang dirangkai dari ini adalah selimut-selimut bekas pakai yang didonasikan oleh sebagian masyarakat di Indonesia.
Nah, maknanya juga mendalam karena selimut itu yang menemani kita saat tidur, saat kita bermimpi, memberikan kita kenyamanan dan juga kehangatan.
Jadi melalui selimut-selimut ini menceritakan mimpi-mimpi masyarakat Indonesia.
Keren banget nggak sih?
Saatnya berpindah ke
Magic 3D Art Museum di Kota Tua, Jakarta.
Museum ini memiliki banyak spot foto menarik.
Tapi yang ini agak berbeda.
Karena puluhan spot foto yang ditawarkan di museum ini penuh dengan ilusi yang bisa mengecoh penglihatan Anda.
Nah, seperti ini nih.
Selain berfoto, Anda juga bisa mencoba memasuki ruangan-ruangan penuh ilusi seperti ruangan miring dan ruangan cermin.
Seru sekali ini.
Nggak apa-apa, nabrak. Salah, salah, salah. Makanya pakai ininya. Iya.
Ini yang namanya meragukan apa yang kita lihat dengan mata kepala kita sendiri.
Jadi meragukan apakah ini jalan yang benar ataukah hanya tipuan cermin saja.
Tapi jangan khawatir ya.
Kita diberikan stick balon ini supaya sebenarnya kita bisa lebih mengecek terlebih dahulu apakah ini cermin ataukah jalan yang bisa kita lalui.
Destinasi terakhir dalam museum hopping kali ini adalah Moja Museum yang berada di pintu 8 Gelora Bung Karno, Jakarta.
Nah, tapi kali ini saya sendirian karena sudah berpisah dengan teman-teman yang lain.
Namun tidak perlu khawatir akan bosan liburan ke museum sendirian karena ada banyak aktivitas yang bisa dilakukan, dijamin tetap seru.
Dimulai dengan aktivitas bermain sepatu roda di Roja alias Roller of Jakarta by Moja Museum.
Ternyata pergi ke museum sendirian pun tak kalah seru ya.
Seperti saya hari ini bisa berkeliling melihat karya-karya seni, termasuk juga pop art seperti ini.
Bisa foto-foto sambil bermain sepatu roda.
Nah, khusus untuk Anda yang mungkin belum mahir bermain sepatu roda seperti saya,
Karena di sini ada alat bantu, jadi bisa membantu kita agar tidak terjatuh.
Tapi tetap harus hati-hati ya.
Sembari latihan bermain sepatu roda, para pengunjung bisa singgah berfoto di setiap instalasi pop art bertemakan lampu hias warna-warni kekinian.
Setelah puas berfoto dan bermain sepatu roda, selanjutnya saya akan melukis lagi nih.
Lokasinya masih berada di tempat yang sama dengan Roja.
Hanya saja ruangannya yang berbeda.
Untuk catnya sendiri bebas diambil sepuasnya.
Sesuai dengan kebutuhan lukisan di dalam ruangan Mopaint.
Nah, yang menarik di sini nih, para pengunjung tidak hanya dibatasi melukis di atas kanvas.
Tapi juga bebas melukis di dinding.
Kumpulan lukisan para pengunjung pun membuat ruangan Mopaint menjadi spot menarik untuk berfoto.
Nah, melukis udah.
Main sepatu roda juga udah.
Terus main golf udah.
Foto-foto sepuasnya juga udah.
Memang ternyata museum hopping ini seru.
Dan bisa menjadi rekomendasi untuk Anda menghabiskan libur akhir pekan.
Karena cocok untuk seluruh kalangan usia.
Mulai dari anak-anak, remaja, hingga dewasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.